Mahkamah Agung juga menolak kasasi istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, dalam kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
MA melakukan perbaikan pidana yang dilakukan sehingga menjatuhkan vonis pidana penjara selama 10 tahun dari yang sebelumnya 20 tahun.
Putusan perkara ini dibacakan pada Selasa sore.
Pengadilan Tinggi PT DKI Jakarta sebelumnya menolak upaya banding yang Putri ajukan.
Pengadilan Tinggi DKI Jakarta sempat menyatakan Putri menjadi pemicu perbuatan keji yang dilakukan oleh Sambo terhadap Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Putri disebut tak berupaya mencegah Sambo untuk tidak melakukan perbuatan merampas nyawa Yosua.
Selain itu, Putri juga menuruti perintah Sambo untuk membuat laporan palsu ke Polres Metro Jakarta Selatan terkait pelecehan seksual yang dilakukan Yosua terhadap dirinya.
Putri divonis hukuman 20 tahun penjara oleh pengadilan.
Negeri PN Jakarta Selatan dalam kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat.